Relawan Rumah Jokowi Rabu sore mendeklarasikan dukungannya untuk Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Menurut kelompok ini, ada dua hasil Rakernas yang akan diperjuangkan.
Pertama, mengenai kesimpulan pembangunan yang berkelanjutan sebagai syarat mutlak.
Kedua, dukungan terhadap Ganjar Pranowo di Pilpres tahun depan.
Namun mereka menolak mendukung Ganjar jika Prabowo yang menjadi calon wakil presiden pendamping Ganjar.
Yang kedua adalah dukungan terhadap Ganjar Pranowo.
Kemudian bahwa di dalam Rapimnas itu muncul suara-suara penolakan terhadap Prabowo Subianto apabila jadi cawapresnya Ganjar.
Rakernas Relawan Rumah Jokowi masih berlangsung hingga Kamis membahas program percepatan penurunan stunting dan kemiskinan ekstrem.
Tim Liputan CNN Indonesia.